Renovasi JIS digencarkan jelang penyelenggaraan Piala Dunia U17 pada November hingga Desember mendatang.
Menyusul usulan JIS jadi salah satu venue penyelenggaraan Piala Dunia U17.
Polemik terkait standarisasi stadion ini juga jadi sorotan.
Yang terbaru, perusahaan konsultan dari Buro Happold yang diminta meninjau desain pembangunan dari JIS.
Menegaskan bahwa pembangunannya tidak sesuai dengan panduan mereka.
Kita akan bahas bersama dengan Sahrin Hamid yang merupakan juru bicara dari Anies Baswedan.
Ada Pantas Nainggolan, anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PDI Perjuangan.
Dan Anton Sanjoyo yang merupakan pengamat sepak bola.
Baik, sebelum kita lebih lanjut membahas terkait dengan polemik standarisasi dari JIS ini.
Saya mau ke Bung Joy dulu.
Bung Joy, mungkin sudah banyak kita mendengar apa kemudian poin-poin yang tidak sesuai.
Dengan standar FIFA yang ada di Stadion JIS.
Tadi juga sebelumnya kita menyimak bersama bahwa hasil tinjauan dari Menteri PUPR.
Kemudian ada juga Ketua Umum PSSI dan juga penjabat Gubernur DKI Jakarta yang terbaru.
Setidaknya ada 3 poin nih yang tidak sesuai dengan standar FIFA begitu.
Kalau dari kacamata Bung Joy, bicara soal infrastruktur yang ada di JIS.
Yang tidak sesuai dengan buku panduannya FIFA itu apa aja sih, Bung?
Jadi gini, kalau untuk buku panduan FIFA itu ada dua, panduan teknis soal lapangan.
Yaitu soal rumput, soal gawang, soal hal-hal yang terkait dengan teknis sepak.

Itu ada semua.
Lalu ada panduan yang namanya safety and security regulation.
Nah, dalam konteks dengan JIS, saya sih yakin ya kalau soal lapangan.
Walaupun lapangan itu juga ya permukaan rumput itu juga kan standar FIFA itu kan ada tiga.
Tiga maksudnya itu boleh pakai rumput alami, rumput hybrid, atau rumput yang sintetik gitu.
Nah, itu pun ada kelas-kelasnya.
Dan FIFA itu tidak rigid loh.
Tidak rigid dalam.
Arti kalau katakanlah standar FIFA itu kualitasnya 100.
Di antara 90 80 itu juga udah boleh gitu loh.
Tapi saya tidak ahli soal rumput ya.
Saya kebetulan saya anggota tim pencari fakta kasus Kanjuruhan.
Jadi saya mengamati pada aspek keamanan.
Kalau Pak Erick kemarin bilang bahwa ada masalah dengan akses.
Saya memang menyadari bahwa memang kemungkinan besar ada masalah pada akses.
Karena kan akses besarnya ada dua.
Kalau tidak salah Barat dan Timur.
Yang diaktifkan baru satu.
Saya tidak tahu yang barat atau yang timur.
Tapi persoalannya adalah akses itu.
Kalau hanya satu, itu arus manusia yang akan menuju stadion itu cuma satu.
Seandainya ada apa-apa di dalam stadion.
Katakanlah amit-amitnya gitu, ada kebakaran atau ada huru hara.
Itu akses keluar masuknya penonton.
Keluar dari area stadium itu memang hanya satu.
Dan itu akan menimbulkan masalah.
Dan jangan lupa bahwa Indonesia ini kan sedang disorot tajam dalam kasus Kanjuruhan.
Karena persoalan akses juga gitu loh.
Nah, ini yang saya amati.
Dan yang utama adalah tidak ada perimeter yang memisahkan antara penonton bertiket dan penonton tidak bertiket.
Pada kejadian di GBLA sebelum kasus Kanjuruhan kan ada dua orang mati.
Karena semua orang bisa mengakses gate masuk dan berlomba-lomba masuk dengan atau tanpa tiket.
Dan itu yang menimbulkan huru hara dan kematian.
Saya rasa saya lebih concern di soal itu.
Kalau soal rumput, kursi, udah top lah JIS itu.
Dan saya kira semua hal yang terkait dengan soal teknis.
Soal terkait dengan arus penonton di dalam lapangan, di dalam stadion.
Arus pemain di dalam stadion.
Kemudian soal-soal lain yang terkait dengan standar keselamatan.
Saya yakin stadion itu sudah oke.
Tetapi keselamatan di luar stadion.
Di dalam perimeter itu yang barangkali masih menjadi catatan.
Baik, terima kasih Bung Joy.
Bung Joy, kita ke Pak Syahrin.
Kita tahu bahwa pembangunan JIS ini tidak main-main.
Anggarannya 4,5 triliun rupiah. Oh ya.
Tapi yang terbaru ini kemudian perusahaan konsultan menyatakan bahwa. Baik.
Ia menegaskan pembangunannya tidak sesuai dengan panduan.
Yang mereka sampaikan dari Buro Happold.
Kok bisa sampai dibangun tapi tidak bisa mengikuti standar FIFA?
Celahnya di mana?
Ya, yang pertama saya kira kita tidak bisa terlalu cepat menyatakan bahwa.
Ini tidak memenuhi standar FIFA.
Yang paling terakhir kita sudah tahu.
Untuk melihat secara teknis.
Terkait dengan apakah JIS ini sesuai standar FIFA atau tidak.
Ketum PSSI telah mengatakan bahwa akan menurunkan atau akan.
Yang memiliki otoritas untuk melakukan review itu adalah FIFA.
Kita serahkan kepada FIFA untuk mereview itu.
Saya kira apa namanya kompetensinya di situ.
Sehingga kita lantas tidak meraba-raba melihat rumput.
Mengatakan rumput tidak sesuai standar.
Padahal yang datang adalah misalnya ya bukan orang yang kompeten untuk itu.
Nah, saya kira tadi yang sudah disampaikan oleh pembicara sebelumnya bahwa.
Terkait dengan rumput, kursi, dan hal-hal yang lain.
Ya, sudah sangat ideal.
Artinya bahwa dari sisi itu.
Dikatakan sudah baik.
Nah, tinggal bagaimana akses dan bagaimana aspek keselamatan jika terjadi sesuatu.
Nah, jadi saya kira di situ.
Nah, sehingga perdebatannya tidak lagi pada soal renovasi atau tidak.
Karena itu sudah dikomitmenkan oleh PSSI untuk mendatangkan FIFA.
Dan saya kira Pak Anies Baswedan juga sudah mengatakan bahwa.
JIS adalah milik bangsa, milik rakyat Indonesia.
Dan tentunya ya silahkan jika.
Itu dilakukan untuk yang terbaik.
Dan kita sudah dengar PLT Gubernur juga mengatakan bahwa.
Ya akan menyempurnakan yang telah sempurna.
Saya kira ini adalah quote yang bagus buat kita.
Sebagai sinyal yang bagus buat kita bahwa.
Ya, mari lakukan sesuatu sesuai dengan yang ahli.
Lihat rumput diserahkan kepada tentunya yang ahli.
Bahwa ini standar FIFA, ya dipersilahkan kepada yang memiliki kualifikasi atau legalitas untuk menyatakan itu standar FIFA atau tidak.
Ya tentunya adalah FIFA itu.
Tapi kalau kita menelisik dari kemudian panduan safety dan security yang dimiliki kitabnya begitu ya oleh FIFA.
Dinyatakan bahwa JIS ini memang tidak sesuai.
Nah, apa kemudian yang menjadi dasar pembangunannya terus berjalan saat itu?
Tapi tidak melihat standar standar yang sudah ditentukan oleh FIFA.
Ya, saya kira yang paling tepat untuk menyatakan bahwa bagaimana kerjasama dan standarisasi ya tentunya yang
Prinsipalnya dalam hal ini adalah tentunya Jakpro.
Nah, dari sisi Anies Baswedan bahwa satu, telah melahirkan sebuah stadion dengan kelas internasional.
Dua, bahwa ini sudah ada dan ini saya kira merupakan kebanggaan bangsa.
Dan kalau misalnya ada hal-hal yang perlu dilengkapi untuk menyempurnakan agar bisa digunakan, ya kan tinggal dilihat, direview.
Yang tentunya yang memiliki.
Yang bisa melakukan review ya tentunya yang memiliki otoritas untuk itu.
Sehingga tidak semua orang punya atau bisa berpendapat atau berasumsi ini standar atau tidak, ini.
Ini apa namanya sesuai dengan FIFA atau tidak.
Nah, saya kira kita bersabarlah, kita menunggu bagaimana FIFA datang dan memberikan penilaian terhadap semua sarana prasarana.
Sehingga harapan kita bahwa JIS nantinya bisa digunakan untuk pertandingan yang sangat kita nanti-nantikan nantinya.
Stadion dengan kapasitas
Ribu ya penonton yang bisa masuk di sana dan ternyata faktanya dinyatakan tidak sesuai dengan standar FIFA yang ada.
Bang Pantas, apakah kemudian ini dinilai?
Tidak bisa dulu divonis bahwa ini, Mbak, belum bisa divonis bahwa ini tidak sesuai fakta.
Nah, kita kan belum bisa menilai siapa pun, saya kira dari tadi, Mas tadi juga sebelumnya kan tidak berani memberikan penilaian bahwa ini sesuai dengan standar FIFA atau tidak.
Sebelum saya ke
Kami sangat setuju dengan.
Apa yang sudah disampaikan oleh Ketum PSSI bahwa nanti biarkan FIFA yang menilai itu, sehingga ya kita semua bisa menerima ini sesuai dengan standar atau tidak.
Saya kira di situ, Mbak.
Baik, sebelum ke Bang Pantas, mungkin ke Bang Joy dulu mau menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Pak Syahrin terkait dengan lagi-lagi kalau kita bicara safety and security regulation yang ada di JIS.
Dilihat dari akses masuk.
Ya, kalau soal safety regulation itu kan bisa di-download di.
Di websitenya FIFA, dan saya kebetulan mempelajari sangat ketat dalam kasus Kanjuruhan kan.
Ada 480 lebih items yang saya baca terkait dengan soal standar keamanan gitu.
Jadi sebetulnya panduan dari FIFA itu gratis kok.
Nggak perlu pakai apa buro upload dan segala macam, itu panduannya itu gratis.
Cuma memang secara teknis pembangunan itu memang harus ada konsultannya.
Pintu masuk di stadion yang untuk dari luar masuk ke dalam area stadion yang bayar tiket.
Itu harus terbuat dari bahan apa?
Bisa didobrak dari dalam.
Tidak boleh terbuat dari baja yang sangat berat sehingga kalau ada apa-apa tidak bisa didobrak.
Jadi kualifikasi teknisnya itu sangat jelas kalau dari FIFA.
Bahkan e-board itu harus terbuat dari apa.
Itu sangat jelas gitu loh.
Nah, ini saya rasa kalau kita mengacu pada itu semua, memang FIFA sendiri kan mengakui waktu U20 kan mereka bilang Indonesia ini punya stadion yang cukup baik.
Intinya berarti dari panduan yang ada, sudah sesuai standar yang ditetapkan oleh FIFA atau belum ini untuk JIS, Bung Joy?
Kalau dilihat satu-satu ada.
480 items ya orang FIFA sendiri yang harus ngecek.
Misalnya e-boardnya harus terbuat dari aluminium misalnya gitu.
Kalau terbuat dari besi ya tidak sesuai dengan standar.
Sebelum nanti kita ke Bang Pantas untuk kemudian mengulik lebih dalam terkait dengan bagaimana polemik renovasi dari JIS ini yang juga menyeruak begitu.
Termasuk di antaranya usulan dari PDI Perjuangan mengusulkan pembentukan dari pansus ya.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Karena CNN Indonesia Newsroom akan kembali dengan informasi selengkapnya.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan dialognya ini terkait dengan bagaimana kemudian polemik dari renovasi JIS untuk bisa benar-benar apakah sesuai dengan standar FIFA atau tidak.

Apa kemudian langkah yang siap dilakukan oleh DPRD DKI Jakarta dalam hal ini fraksi PDI Perjuangan menanggapi renovasi JIS yang direncanakan akan berlangsung?
Kalau sedikit kita setback ya, PD Perjuangan sebenarnya paling kritis dalam konteks pembangunan JIS ini.
Tetapi tidak ada.
Tidak ada apa.
Ya mungkin kurang elok kalau kita menyesali masa lalu.
Maka saya lebih cenderung kepada fakta yang ada sekarang dan bagaimana kita memperbaiki apa yang sudah ada ini.
Jadi maka saya karena memang stadion ini memang dipersiapkan dibangun untuk sebuah stadion yang standar internasional.
Ya sebaiknya memang ya harus.
Memenuhi kriteria dan kaedah-kaedah dari FIFA.
Jadi saya lebih cenderung.
Langkah konkretnya?
Langkah konkretnya ya udah kita ikutin aja.
Apa yang menjadi supaya stadion ini berfungsi sebagaimana mestinya dan bisa dipergunakan untuk ya sebagai sebuah stadion ya harus diikuti, disesuaikan dengan standar yang sudah ditetapkan oleh FIFA.
Di sisi lain apakah
Nah, kalau lihat daripada
Kalau lihat standar tadi kan ya paling tidak aspek aspek security menjadi sesuatu yang mutlak juga harus dipertimbangkan.
Apalagi tadi Bung Joy sebagai salah satu tim fact finding atau pencari fakta peristiwa Kanjuruhan.
Ya, itu saya pikir menjadi masukan yang sangat-sangat baik sehingga tidak.
Sehingga apa yang sudah terjadi di Kanjuruhan tidak terulang.
Di mana pun di Indonesia.
Baik, karena itu masih menjadi rapor merah ya bagi kemudian sejarah panjang dari.
Belajar dari sejarah, kita harus belajar.
Bang Pantas, apakah kemudian dalam hal ini PDI Perjuangan dan juga fraksi PDI Perjuangan dan juga DPR secara umum menilai perlu, DPRD secara umum menilai perlu adanya pembentukan pansus untuk kemudian mungkin mengusut bagaimana kemudian sistem dari pembangunan JIS ini?
Ya, saya pikir kita lihat perkembangannya dulu, kita lihat perkembangan. Kalau kondisi sekarang, renovasi ataupun pemenuhan standar seperti yang diharapkan oleh FIFA, ya itu masih sangat memungkinkan untuk dilakukan.
Ini kan sudah menelan biaya yang cukup besar, ya janganlah itu menjadi sebuah kesia-siaan gitu loh.
Jadi jangan karena ya, masih ada hal yang perlu diperbaiki, direnovasi, saya pikir ya tinggal itu aja yang kita lakukan.
Nah, jadi tinggal itu yang saya pikir perlu kita optimalisasi sehingga JIS ini bisa memberikan manfaat kepada bangsa, negara, dan Jakarta.
Dari Bang Pantas saya mau ke Bung Joy terlebih dahulu.
Bung Joy, kita tahu mungkin nantinya ini JIS akan diusulkan begitu ya menjadi salah satu stadion untuk juga penyelenggaraan dari Piala Dunia U17.
Kalau melihat kondisinya saat ini dengan jangka waktu yang diberikan untuk pelaksanaan U17 kan di November ya Bung Joy.
November dan juga Desember.
Seberapa mendesak kemudian dan seberapa genting untuk melakukan renovasi terhadap JIS?
Dalam menghadapi Piala Dunia U17 sebagai salah satu venue-nya?
Ini ya ini justru yang membuat saya heran, tanpa mengesampingkan apa, tanpa merendahkan kualitas dari JIS.
Saya heran kenapa kita ribut soal JIS gitu, karena untuk U17 ini kan hanya ada 24 tim gitu loh.
Untuk 24 tim itu saya sudah bicara juga di program dengan televisi yang lain dengan Arya Sinulingga.
Dan dia mengatakan untuk 24 tim hanya butuh 4 stadion gitu loh.
Kenapa harus memaksakan JIS gitu loh.
Karena kan 4 stadion yang sudah diverifikasi oleh FIFA dalam U20, ada Iwayan Dipta, ada Sijalak Harupat, ada Bung Tomo, ada Jakabaring, ada Manahan.
Itu kan sebetulnya sudah cukup gitu loh.
Dan tidak perlu kan FIFA tidak mensyaratkan pertandingan U17 ada di Jakarta gitu loh.
Tidak ada obligasi itu gitu loh.
Jadi pembukaan bisa di Manahan Solo.
Penutupan bisa di Jakabaring misalnya.
Kan tetap Indonesia juga gitu loh.
Dan tidak harus di Jakarta kok gitu loh.
Ini yang saya bingung kenapa kok polemik ini terus bergulir.
Bahwa ada kekurangan di sana sini, semua stadion kurang kok.
Yang memenuhi syarat hanya GBK.
Kalau kita lihat dari, kalau saya pelajari dari standar keamanannya FIFA, yang memenuhi syarat hanya GBK gitu loh.
Nah, inilah yang kemudian menjadi pertanyaan besar saya, kenapa harus memaksakan JIS?
JIS direnovasi untuk masa depan silahkan saja.
Tapi kalau sekarang meributkan soal JIS, menurut saya kita membuang-buang energi yang tidak perlu gitu loh.
Kalau soal rumput saja misalnya ya, FIFA bilang ini soal rumput saja itu 2 bulan kelar kok.
Itu misalnya rumputnya diangkat permukaan paling atasnya diganti rumput yang katakanlah sudah di approve oleh FIFA itu hanya 2 bulan dan biayanya nggak sampai 10 miliar gitu.
Jadi kalau soal masalah rumput saja itu.
Masalah yang sederhana.
Tapi kalau soal keamanan, akses dan macam-macam ya barangkali itu akan membuat biayanya akan semakin besar gitu.
Dan itu kita buang-buang biaya lah kalau untuk saat ini.
Untuk mungkin 3 tahun ke depan, saya kira JIS harus difungsikan sebagaimana mestinya.
Baik, dari Bung Joy saya ke Pak Syahrin.
Pak Syahrin, tadi sudah mendengar respons dari Bung Joy begitu ya.
Bagaimana kemudian sebenarnya renovasi ini kalau untuk mengejar ke Piala Dunia U17 dinilai tidak terlalu genting untuk dilakukan.
Lalu tanggapan Anda terutama dalam hal ini sebagai jubir dari Pak Anies Baswedan ya.
Bagaimana Anies Baswedan merespons adanya desakan untuk melakukan renovasi jika dikaitkan dengan kondisi stadion yang diduga memang tidak sesuai dengan standar FIFA?

dan bung joy sudah mengatakan bahwa
Menyampaikan bahwa diduga tidak sesuai standar FIFA ya. Padahal tadi kita sudah dengar sendiri bahwa ada 408.

Dan Bung Joy sudah mengatakan bahwa ya yang pantas untuk melakukan review itu ya dari FIFA sendiri.
Ya, oleh karena itu saya sebutkan diduga tadi. Siap, silakan.
Yang kedua adalah bahwa kita sudah mendengarkan apa yang disampaikan oleh Ketum PSSI.
Saya kira ini sesuatu hal yang bagus bahwa tidak lagi sebenarnya ingin berpolemik soal JIS.
Ketum PSSI ternyata mengatakan bahwa kita menunggu nanti dari tim FIFA yang akan melakukan review.
Plt Gubernur telah menyatakan bahwa.
Kalaupun ada yang belum sempurna, maksudnya akan disempurnakan terkait dengan apa yang telah sempurna.
Nah, sehingga bahwa ya ini didukung untuk dalam rangka agar bisa ikut serta nantinya dalam Piala Dunia U17 nanti itu.
Yang ketiga, dari Pak Anies sendiri kan sudah menyampaikan bahwa JIS ini adalah milik bangsa, milik rakyat.
Dan kalau misalnya itu disempurnakan, ya silahkan.
Itu sudah menjadi bagian dari ya properti negara kita ini.
Nah, untuk itu saya kira inilah yang harus kita dorong, yang harus kita sokong.
Sehingga hal-hal yang remeh-temeh yang tidak bersifat strategis ya tinggal dilakukan secara yang terbaik.
Untuk itu kami, saya kira merekomendasikan dua hal.
Yang pertama adalah PSSI, ya mari turunkan tim ahli ya seperti Bung Joy tadi itu.
Sehingga bisa melihat secara detail menurut keahliannya.
Apa-apa saja kira-kira yang perlu disempurnakan dari keberadaan JIS ini.
Sehingga ini sesuai dengan standar FIFA yang diinginkan tadi itu.
Dan layak untuk digunakan pada saat Piala Dunia U17 itu.
Dan saya kira selain menurunkan tim ahli ya koordinasi dengan FIFA tentunya.
Yang memiliki otoritas untuk itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah kita ingin masyarakat Indonesia, rakyat Indonesia ini juga ingin menyaksikan nantinya.
Bahwa tim kebanggaannya itu tampil maksimal.
Nah, sehingga dalam konteks ini ya mari PSSI juga tidak lupa bahwa fokus menghadirkan pemain atau timnas ini.
Yang mumpuni sehingga menjadi kebanggaan kita nantinya.
Karena ini adalah peluang, ini adalah kesempatan timnas Indonesia ikut serta dalam Piala Dunia.
Dan saya kira ya PSSI ini juga harus menaruh perhatian penuh terhadap tampilnya timnas yang akan menjadi kebanggaan.
Kita pada saat Piala Dunia U17 nanti itu.
Saya kira di situ.
Baik, tentunya memiliki stadion semegah JIS begitu ya.
Itu jadi satu kebanggaan bagi kita semua.
Lagi-lagi tadi disampaikan ini adalah miliknya masyarakat Indonesia. Betul sekali.
Mengingat juga anggaran yang dikucurkan tidak main-main mencapai 4,5 triliun.
Besar harapan kita ini semua bisa dimanfaatkan.
Digunakan dengan sebaik-baiknya sesuai dengan peruntukannya.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita juga seperti itu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini kepada Syahrin Hamid, Jubir Anies Baswedan.
Kemudian ada pula Bung Anton Sanjoyo yang merupakan pengamat sepak bola dan Pantas Nainggolan, anggota DPRD DKI Jakarta.
Fraksi PDI Perjuangan.
Kita masih akan tunggu nanti hasilnya seperti apa.
Jika memang FIFA nantinya akan datang ke sini untuk meninjau langsung sesuai standar atau tidak.
Terima kasih atas waktunya.
Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.